Kisah seorang demonstran.
Menampilkan wajah-wajah badut di gedung dewan.
Di antara kursi-kursi kosong, mereka pamerkan senyum.
Pemimpin sidang mengetok palu, mengesahkan pemberangusan KPK.
Darahku bergolak. Televisi kumatikan.
Aku harus bersuara, bergerak, turun ke jalan, melawan.
Di bawah jembatan layang Senayan.
Dalam barisan teratur mereka bergandeng tangan.
Beragam warna jaket hiasi tubuh mereka yang berpeluh.
Depan gedung parlemen, seseorang menjerit lantang.
Di atas mobil tua, suara seraknya membumbung ke angkasa.
Menembus puncak semesta, menggugat kelengahan penguasa.
Yang terbuai dan
Terlena di kursi istana.
Sepasukan polisi berjaga.
Berjajar rapat tanpa sela.
Membendung langkah kami yang mencoba mengetuk pagar.
Menitipkan sejumput pinta agar kami diterima.
Untuk sekadar menyampaikan rasa.
Mereka bergeming tanpa kata, hanya memandang nanar.
seolah kami layak digampar
Seolah kami layak digampar.
Dijauhkan dari pagar pembatas.
Yang memisahkan nasib penggawa dan kawula.
Meriam air pun tumpahkan murka.
Mengguyur wajah kuyu yang terdera.
Kami semborat, porak-poranda.
Melupakan barisan dan pegangan.
Berupaya mencari perlindungan.
Kala kesenyapan sesaat menyapa.
Kami kembali mendekati gerbang.
Dengan semangat yang makin menyala.
Mengutuk perlakuan aparat.
Yang menyemburkan amarah.
Dengan tembakan gas dan air mata.
Kami hanyalah kaum muda.
Resah akan sikap baginda.
Jangan hakimi kami dengan senjata.
Yang kami punya hanya suara.
Tiada pantas kehilangan nyawa.
Demi keangkuhan yang kau paksa.
Kami akan terus berteriak.
Entah sampai kapan.
Turun ke jalanan.
Menyusuri sudut-sudut kota.
Tempat di mana manusia.
Mau mendengar keluh manusia.
DPR itu apa, karena emang.
biasanya saya tidak tahu
fungsi dpr itu apa

Sendiri.
Itu sebagai salah satu lembaga.
Yang di mana fungsi itu adalah mewakili kita sebagai rakyat.
Untuk menyampaikan aspirasi.
Dan membuat suatu undang-undang.
yang di mana undang undang itu sebut
Akan dijalankan untuk perbaikan generasi Dewi.
Setahu aku sih.
Fungsi DPR sih buat undang-undang ya, Mbak ya.
Cuma itu doang sih yang gue tahu sih.
Dalam sejarah Republik Indonesia,
Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR.
Menjadi lembaga yang cukup berpengaruh.
Sekaligus menjadi lembaga yang paling sering disoroti kinerjanya.
Nah, lembaga yang bertugas sebagai pembuat undang-undang.
Dan juga pengawas pemerintah ini.
Ternyata belum mampu memenuhi target rancangan undang-undang.
Dan tidak jarang absen.
Di kala rapat-rapat pengambilan keputusan.
Lalu, apakah hal-hal tersebut mempengaruhi kepercayaan masyarakat?
Peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen,
Kinerja DPR RI di 5 tahun terakhir.
Adalah yang terburuk sejak era reformasi.
DPR dinilai tidak menjalankan fungsi legislasi dengan baik.
Itu terlihat dari pengesahan Undang-Undang.
Yang masih jauh di bawah target.
Dan tingkat kehadiran anggota dewan yang sangat rendah.
Bahkan, dari 7 sidang paripurna di masa sidang 2019.
Jumlah legislasi yang dihasilkan.
DPR dari daftar RUU Prolegnas prioritas.
Sampai tahun kelimanya itu baru 27.
RUU dari 189 yang direncanakan dalam daftar prolegnas 5 tahun.
Jumlah 27 RUU ini nyaris sama dengan jumlah koruptor.
Yang ditangkap oleh KPK.
Dari DPR selama 2014 sampai 2019.
Jumlahnya sudah 23 orang. Ya.
Jadi saya kira luar biasa.
Ada pertemuan kebaikan dan keburukan.
Dengan jumlah undang-undang yang masih di bawah target.
DPR optimistis akan mengesahkan sejumlah rancangan undang-undang.
Ketua DPR Bambang Soesatyo mengamini.
DPR akan mengesahkan 12 atau 13 rancangan undang-undang prolegnas prioritas.
Di sisa masa jabatan yang tinggal 2 bulan lagi.
Kita akan berupaya di terakhir ini tinggal 12 sampai 13 RUU.
Karena kita bekerja bersama-sama dengan pemerintah.
Sangat tergantung dengan kerjasama dari pemerintah.
Mudah-mudahan bisa kita kejar 12 sampai 13.
Undang-undang kita selesaikan sampai akhir.
Berdasarkan survei Lembaga Survei Indonesia atau LSI Juni 2018.
Kepercayaan masyarakat terhadap DPR.
Menduduki urutan terendah.
Dari lembaga-lembaga lain.
Rendahnya tingkat kepercayaan itu disebabkan oleh banyaknya pemberitaan negatif para anggota dewan.
Misalnya informasi anggota dewan yang terlibat korupsi.
Atau banyak yang absen di rapat paripurna.
Dikutip dari laman DPR RI.
Masih banyak rancangan undang-undang yang belum disahkan.
Yang cukup mendesak misalnya.
RUU Penghapusan Kekerasan Seksual.
RUU.
Larangan Minuman Beralkohol.
Dan masih banyak lagi.
Keterbukaan, aksi nyata, dan komitmen para wakil rakyat.
Menjadi yang terpenting dan yang paling ditunggu oleh rakyat.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.
Dan kita akan berbincang dengan para demonstran, mantan aktivis mahasiswa yang kini berada di dalam lingkaran politik.
Dan telah menjadi anggota DPR RI.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Willy Aditya.
Anggota DPR RI dari fraksi Partai Nasdem.
Bang Willy, terima kasih sudah hadir. Selamat malam.
Kita ucapkan selamat terlebih dahulu karena sudah mendapatkan amanat dari rakyat untuk menjadi anggota dewan di gedung DPR RI.
Kami juga masih menunggu anggota DPR lainnya.
Ada Andre Rosiade yang nanti juga akan bergabung bersama kami dalam dialog.
Dan sebagai penyeimbang kami juga hadirkan para mantan aktivis mahasiswa yang masih kerap mengkritisi lingkup politik.
Dan juga pemerintah.
Ada Bang Iksan Lulumba, selamat malam Bang Iksan.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
terima kasih juga
Dan sudah ada Bang Ray Rangkuti.
bang ray terima kasih sudah hadir malam ini
Kita akan bicara banyak soal aktivis yang kemudian menjadi seorang anggota dewan.
Dan kemudian apa evaluasi dari Anda masing-masing.
Tapi saya mulai dulu ke Bang Willy Aditya terlebih dahulu.
Bang Willy, dulu menjadi aktivis begitu ya, menjadi demonstran.
Bahwa kemudian sekarang terjun ke politik, hal yang paling mendasar dulu deh, yang paling umum dulu deh.
Apa yang kemudian membuat arah
Perjalanan ketika dulu menjadi seorang aktivis, kemudian sekarang justru memilih terjun ke dalam politik.
Apa sebetulnya tujuan yang ingin dicapai, Bang?
Tujuannya tentu tidak pernah berubah.
Spirit pergerakan itu adalah melakukan perubahan karena dalam diktum gerakan itu yang sejati adalah perubahan.
Maka kemudian proses melakukan perubahan anti kemapanan, anti diskriminasi, humanis.
terorisme.
Itu menjadi spirit yang tidak lekang di panas dan tidak lapuk di hujan.
Itulah yang kemudian menjadi panggilan yang sifatnya ada dua hal.
Satu itu menjadi zeitgeist, semangat zaman yang selalu berdialektika dengan kondisi objektifnya.
Yang kedua adalah panggilan yang apa ya, suatu hal yang takdir sejarah.
Kalau dalam Islam itu sunatullah mungkin ya.
Untuk kemudian melakukan perubahan.
Saya tidak bisa melihat itu sebagai sebuah proses yang dikotomis.
Itu proses yang kontinu ya.
Antara aktivis menjadi politisi.
Rusaknya politik kita ketika itu dianggap dua ruang yang terpisah.
Dia adalah proses yang tidak terputus.
Kita harus melihat di belahan dunia mana pun, bahkan di dalam sejarah republik ini.
Republik ini merdeka di tangan anak-anak muda yang terdidik.
Bahkan organisasi organisasi kemahasiswaan itu dilahirkan oleh partai politik.
Melalui apa yang dikeluarkan oleh Bung Hatta waktu itu melalui maklumat X.
Maklumat 10 gitu.
Nah, proses ini menjadi terputus harus objektif kita baca.
Ketika Orde Baru melakukan deideologisasi, deorganisasi, dan depolitisasi.
Maka kemudian politik menjadi haram gitu.
Politik menjadi hitam.
Politik menjadi kriminal gitu.
Nah, padahal tidak.
Dia menjadi suatu yang kemudian.
bahwasanya dulu gerakan mahasiswa itu
Bahwasanya dulu gerakan mahasiswa.
Di zaman Orde Baru itu.
Hanya mengurus kampus.
Tapi kita lihat di zaman Orde Lama.
Kmni itu afiliat dengan PNI.
Gemsos dengan PSI dan lain lain sebagainya.
Itu yang kemudian politik menjadi suatu hal yang bernas.
Politik benar-benar berspirit dengan gerakan.
Dia tidak terputus.
Jadi semangatnya sebetulnya masih sama.
Spiritnya adalah pergerakan itu.
Tapi kemudian ruangnya yang sekarang berbeda kah atau apa sebetulnya?
Ini ruang yang kemudian terputus kalau kita tidak membuat dia link dengan sejarah.
Sebuah partai yang besar, sebuah partai yang kuat.
Dia harus selalu terkoneksi dengan gerakan sosial.
Dan dia harus juga memiliki aktivis aktivisnya di sana.
Kalau kita mau periksa hari ini.
Tidak ada satupun partai tanpa aktivis pergerakan yang menjadi tulang punggung dari partai itu.
Nah, itu artinya.
Walaupun prosesnya berbeda-beda, dinamikanya pusparagam.
Itu hal yang berbeda.
Jadi prosesnya tidak terputus.
Kita lihat Partai Sosial Demokrat itu basisnya serikat buruh.
Kita lihat organisasi-organisasi lain itu memiliki basis gerakan sosial yang kuat.
Nah, ini yang sekarang putus, agak putus di dalam tradisi kita.
Setiap partai ada aktivis mahasiswanya begitu ya?
Yang tadi Anda katakan.
Saya ke Bang Ican kalau begitu.
Bang Ican, apa sih memang sebetulnya ketika.
Sebetulnya aktivis menjadi anggota dewan itu kan bukan hal yang baru ya.
Sudah beberapa periode juga kita melihat ada aktivis yang kemudian masuk ke sana.
Tapi kalau dari kacamata Anda ketika aktivis ini masuk ke dalam lingkaran politik,
Masuk menjadi anggota dewan.
Apa yang spesial yang bisa dilakukan oleh teman teman aktivis yang memilih untuk terjun ke partai politik?
Kalau saya idealnya justru kalau bisa mayoritas anggota parlemen kita adalah pensiunan aktivis.
Apa yang bisa dicapai oleh para mantan aktivis ini?
Karena begini, parlemen itu kan kerucut paling puncak dari elit yang diformalkan.
Di situ mereka membuat policy, kebijakan, politik sektoral, pembangunan, dan macam-macam.
Nah, di masyarakat atau di mahasiswa kan ada tiga tujuan orang sekolah.
Pertama masuk ke sektor publik, pemerintahan, dan lain-lain.
Kedua, menjadi profesional di bidang.
Bisnis, ekonomi, private sector atau BUMN.
Sektor yang lain adalah sektor gerakan masyarakat.
Yang sekarang bahkan sudah menjadi sektor ketiga.
Jadi pekerja sosial itu sekarang mungkin gajinya bisa sama dengan orang yang bekerja di sektor dua yang lain.
Jadi sejak mahasiswa tentu semua orang memproyeksi dirinya.
Nah, yang luar biasa adalah yang menjadi aktivis atau tokoh-tokoh aktivis atau disebut demonstrat.
Itu betul-betul sering kali memproyeksikan dirinya memang setelah itu menjadi aktivis lagi.
Aktivis masyarakat atau langsung loncat ke politik formal.
Di mana mana juga begitu.
Kalau kita lihat sejarah misalnya para politisi Amerika.
Biasanya mereka lebih banyak dari fakultas hukum.
Biasanya karena memang Amerika itu sepertinya kalau bukan dari hukum, dari kalangan pengusaha.
Orang seperti Obama lulus dari kuliah, padahal dia tokoh besar di universitasnya.
Dia menjadi pengacara pro bono dulu.
Artinya itu aktivis kan, aktivis masyarakat membela hukum tanpa bayar.
Begitu juga yang lain-lain.
Nah, setelah itu baru dia merencanakan karirnya di bidang formal.
Jadi sebenarnya ini konsekuensi logis saja.
Konsekuensi logis ketika menjadi aktivis.
Ketimbang dan begini, apakah waktu mahasiswa mereka berpolitik?
Tentu berpolitik dengan cara mahasiswa.
Tapi perlahan lahan mereka menumpuk informasi, pengalaman, berinteraksi dengan para senior seniornya setiap hari.
Jadi formal maupun informal, lewat bacaan maupun dialog.
Mereka mendapatkan ilmu politik secara langsung.
Nah, begitu dia masuk parlemen bagus dong.
Kalau tidak bagus malah kita harus marah.
Kenapa kamu nggak bagus? Kenapa begitu-begitu aja?
Kira-kira diskusinya begitu kalau menurut saya.
Kena setrap sama senior.
Bang Rey gimana? Artinya apa maksud apakah memang ketika dulu yang menjadi aktivis
Kemudian terjun ke politik, ke partai, ke Senayan, sudah punya modal yang kuat ya.
Tapi kan kemudian apakah bisa yang dulunya mungkin begitu tajam memberikan kritik ketika masuk ke dalam politik.
Persis sebetulnya yang saya mau tangkap dari pertanyaan Anda itu.
Sebetulnya bukan persoalan aktivis ke politik.
Itu sama seperti sarjana hukum jadi lawyer.
Kira-kira gitu ya, sarjana fakultas kedokteran jadi dokter.
Jadi aktivis jadi politisi itu persis seperti yang kita sebutkan tadi.
Sebetulnya pertanyaan Anda itu mengandung persoalan yang sangat serius.
Itu sama dengan mengatakan apa yang telah dilakukan oleh para aktivis ini.
Kok kita seperti mengulang ulang sejarah yang sama?
Di mana keterlibatan aktivis masuk ke gelanggang politik itu tidak begitu besar menyumbang sumbangsi.
Bagi perbaikan dan kualitas demokrasi kita.
Pertanyaan itu yang mestinya dijawab oleh Bung Willy, bukan saya.
Kalau evaluasi dari Anda?
Persis pertanyaan Anda itu.
Kan yang paling menyedihkan ini adalah yang periode 2014-2019 ini.
Ini kali pertama anggota DPR pergi meninggalkan dewan itu di demonstrasi begitu besar sepanjang sejarah Indonesia, gitu ya.
Jadi mereka dalam ranking kepuasan rendah, kepercayaan.
Tidak husnul khotimah. Saya nggak mau mengatakan istilah itu.

Dari kepercayaannya juga rendah gitu ya kepada mereka gitu.
Pergi dari tempat DPR.
Itu pun masih tetap dikatakanlah ya.
Dihantui oleh demonstrasi yang meluas se-Indonesia yang sampai sekarang belum selesai.
Apa artinya gitu? Artinya 5 tahun itu orang merasa kecewa.
Di ujung dari kekuasaan Anda, orang membayangkan Anda memberi kado istimewa.
Tapi yang diterima oleh publik justru adalah kado yang sangat buruk.
Nah, uniknya adalah dan mirisnya kita adalah 2014 2019 itu.
Bahagian dari aktivis yang kita sebutkan itu tadi masuk ke dalam.
Ke dalam struktur kekuasaan ini yang mereka adalah baik aktivis mungkin yang tahun 77.
Aktivis yang
90-an. Terus juga.
Ada sebagian yang 60-an.
Plus juga aktivis yang era 2000-an gitu.
Mungkin mantan mantan ketua BEM, macam macam di era tahun 2000 lah kira kira gitu.
Lalu wajah DPR nya tetap begini.
Wajah DPR-nya tidak beranjak.
Tidak ada sumbangsi yang cukup besar.
Itu yang saya katakan.
Yang paling menurut saya menyedihkan untuk 2014 ini.
DPR kita kehilangan ruh perubahan itu.
Jadi visi tentang perubahan itu kehilangan sama sekali.
Jadi yang kelihatan oleh kita adalah rutinitas harian bahwa anggota DPR itu bersidang.
Bahwa anggota DPR itu membahas undang undang itu.
Tapi kalau kita lihat secara umumnya.
Visi perubahan mereka tentang bagaimana cara menguatkan demokrasi.
Bagaimana cara untuk melindungi hak asasi.
Bagaimana cara untuk melindungi pluralisme bangsa.
Hampir nggak kelihatan lagi di dalam visi visi.
Sehingga begitu kita baca undang undang produk dari mereka.
Hampir kita tidak menemukan visi yang disebut dalam konteks yang kita sebutkan.
Apakah Rai mau mengatakan bahwa mereka terbenam dalam dekapan oligarki politik?
Saya mau menuju ke sana sebetulnya.
Bayangan saya betulnya bicaranya apa sebetulnya persoalan sehingga kawan-kawan aktivis.
sebelum bang willy jawab saya ingin bagi saya
Saya mau katakan begini nih.
Ada banyak aktivis gitu loh kira kira itu ya.
Yang berani melawan kekuasaan tapi nggak berani melawan ketua umum.
Nanti Bang Willy jawab ya. Kita akan kita.
Kita akan kupas seperti apa kemudian gagasan mereka.
Menjawab pertanyaan Bang Rey dan juga Bang Ican soal kemudian oligarki politik terkungkung begitu.
Dan kemudian bagaimana sumbangsi yang akan mereka lakukan.
Mereka bisa berikan di Senayan karena ini adalah wajah baru.
Aktivis dengan wajah baru di parlemen dan juga evaluasi ketika parlemen yang lama.
Kita harus break, kami akan segera kembali saat lagi.
Ya, Anda kembali bersama kami di program spesial.
Masih dalam pelantikan DPR, DPD dan juga MPR yang DPR dan juga DPD yang sudah berlangsung tadi.
Dan kita masih akan lanjutkan dialog malam hari ini dengan topik utama tentu ketika.
Kalau demonstran menjadi anggota dewan, kita akan coba kupas apa kemudian isi yang akan mereka mau sampaikan.
Kalau dulu mungkin begitu kritik.
Begitu kritis dan juga menyampaikan gagasan mereka.
Nah, ketika menjadi anggota dewan, apa yang akan mereka lakukan kira-kira seperti itu?
Nah, kita sudah kedatangan kalau tadi masih bertiga.
Sekarang sudah ada Bang Andre Rosiade, anggota DPR RI terpilih dari fraksi Partai Gerindra.
Selamat malam Bang Andre.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Tadi sudah banyak kita agak agak di awal awal ya, Bang Ican dan juga Bang Rey.
Ini cukup menarik karena malam hari ini kita kedatangan para mantan aktivis.
Yang kemudian memilih jalurnya masing-masing.
Ada yang kemudian sudah terpilih menjadi anggota dewan, wajah baru.
Dan ada yang kemudian masih mengawal jalannya demokrasi dengan baik bersama dengan Bang Rey.
saya pensiun muda jadi pensiun
Muda kalau gitu ya Bang Iksan.
Ya, ada Bang Ican juga.
Bang Andre, kalau dulu Bang Andre dan juga Bang Willy menjadi aktivis.
Menjadi demonstran yang apa ya, begitu vokal, begitu kritis dan juga tajam.
Nah, ketika nantinya sudah terpilih oleh di dapil masing-masing.
Oleh konstituen masing-masing menjadi anggota dewan.
Apa yang akan mau dibawa, Bang Andre?
Ya, saya kan sudah meminta ke pimpinan fraksi dan juga.
Pimpinan partai untuk ditempatkan di Komisi 6.
Karena kan sebelum dilantik ini saya lagi berjuang untuk memerangi praktek predatory pricing.
Yang dilakukan oleh semen Tiongkok.
Saya punya melihat kondisi bahwa pabrik-pabrik semen nasional itu dalam keadaan darurat sekarang.
Bayangkan Pak Jokowi punya proyek infrastruktur yang luar biasa.
Tapi ternyata yang menikmati pembangunan infrastruktur itu bukan pabrik semen nasional.
Tapi semen dari Tiongkok.
Untuk itulah saya memilih untuk masuk ke Komisi 6.
Untuk menindaklanjuti perjuangan yang sudah saya jalankan.
Dengan saya masuk di Komisi 6, pertama saya akan bisa minta itu.
Menteri Perdagangan Enggar itu mencabut Permendag nomor 7 tahun 2019.
Yang mengizinkan impor klinker dan impor semen.
Padahal pabrik semen kita surplus.
Kita produksi 110 juta ton per tahun, konsumsi kita hanya 75 juta ton.
Kita surplus 35 juta ton per tahun.
Tidak butuh impor semen dan klinker.
Kedua, di Komisi 6 saya juga bisa minta kepada Menteri Perindustrian.
Melakukan moratorium pembangunan pabrik semen baru.
Sampai 2030 kita nggak butuh bangun pabrik semen baru.
Pertanyaannya, kenapa pemerintah membuka izin impor dan klinker?
Kenapa pemerintah memberikan izin pembangunan pabrik semen baru?
Untuk kepentingan nasional atau kepentingan siapa?
Dulu saya bicara di luar.
Besok saya akan sampaikan, saya akan gas Menteri Perdagangan dan Perindustrian.
Oke, jadi di forum parlemen. Gitu dong.
Yang kedua, saya tidak ingin lagi mendengar petani menangis, petani menjerit.
Di saat mereka panen, Menteri Perdagangan membuka keran-keran impor.
Jadi dia akan berhadapan dengan saya di parlemen nanti. Oke.
Kalau ini langsung ngegas, langsung sudah tahu apa yang akan dilakukan, apa tanggapan Anda kalau begitu?
Andre memilih posisi striker bagus lah.
Artinya tentu posisi menentukan sikap.
Politik selalu ideologi lahir dari ekspresi positioning sikap atas sebuah pilihan-pilihan.
Karena kebetulan Andre bisa seperti itu karena dia partai yang tidak masuk dalam kekuasaan.
Jadi harus berteriak lebih kencang memang.
Nah, itu yang dibilang Bung Rey tadi.
Apakah, apa ya, saya ingin melanjutkan biar tidak terputus tadi ya.
Saya terima kasih kepada Kakak Ican sama Bung Rey memberikan catatan pinggir penting bagi saya dan kawan-kawan yang di Senayan.
Tapi apa yang ditandaskan Bung Rey tadi sebenarnya itu bukan suatu hal yang baru.
Itu sudah bawaan.
Saya ingin mengatakan mahasiswa itu ketika jadi mahasiswa aktivis di jalanan bisa maki-maki aparat.
Bahkan bisa berkelahi dengan aparat seperti sekarang kita lihat.
Tapi di kampus Bung takut dengan rektor.
Jadi itu idem dito.
Jadi yang mau Anda sampaikan apa itu, Bang? Tadi kan Bung Rey.
Jadi wajar kalau politisi takut sama ketua partai, itu maksudnya. Itu menjawab pertanyaan Ray tadi.
Itu kan satu hal yang jamak.
Yang kedua adalah.
Manusiawi lah ya.
Ya, bukan manusiawi, tapi itu sebuah kultur kritis yang kemudian jumping.
Nah, jadi dia kritis melihat realitas di luar dirinya, tapi realitas di dalam dirinya nggak kritis.
Kita bisa lihat Bung Reni juga dicium tangan kalau di kampus sama murid mahasiswanya.
Itu kultur feodal yang juga terus dikembangkan.
Nah, yang kedua yang ingin saya katakan adalah dialog seperti ini kemudian harus kita lihat.
Kita nggak boleh alpa bahwasannya Budiman Sujatmiko ketika dia jadi anggota dewan, dia yang mengusulkan undang-undang desa.
Itu prestasi yang luar biasa.
Artinya milestone itu, Rike Diah Pitaloka, Undang-Undang BPJS, dan lain-lain sebagainya.
Milestone-milestone itu dibangun.
Ada sistem yang berbeda antara kita mengenal inisiasi itu dari praksi.
Tidak bisa melalui individu.
Kita bukan hidup dalam sistem demokrasi Amerika yang mempunyai hak mengajukan undang-undang.
Nah, di sinilah kemudian perbedaan-perbedaan itu.
Walaupun saya merasakan kita masih kalau di level political statement, sikap itu yang kemudian tidak terpublish, Bung Rey.
Bahwasannya banyak teman-teman ketika ada petani, ketika ada serikat pekerja, serikat buruh datang ke Senayan lalu kemudian diurus, itu kan tidak kemudian tercover.
Nah, proses itu kan tidak selalu lahir pada undang undang.
Nah, di sanalah kemudian bukan hanya terbenam kalau di dalam lumpur kekuasaan bahasa Kakak Ican tadi.
Tapi yang harus kita lihat petanya adalah Senayan itu tidak seperti jalanan.
Dia bukan sebuah ruang yang bebas.
Tapi dia adalah konflik kepentingan dan konflik ideologi secara manifest dan secara real.
Oke, jadi agak berbeda begitu ya kira-kira.
Ruang pertarungannya satu futsal, satu football gitu.
Saya merasa Bung Willy sudah menyerah sebelum bertempur dengan cara penjelasan yang seperti itu.
Ini kan sebenarnya mencari ya sisi yang memungkinkan dirinya tidak kemudian dituntut.
Secara politik oleh para pemilihnya dengan mengungkapkan semua hal hal yang seperti ini.
Yang justru kita mau mengatakan karena Anda aktivis, Anda bongkar ini.
Kan itu aja sebetulnya ya.
Anda perlihatkan kepada publik bahwa jika penting dengan ketua umum pun saya bisa berani.
Berbeda bila itu, ya kan, dalam konteks membela rakyat.
misalnya begitu ya
Jika penting, saya berbeda dengan praksi jika itu dalam konteks membela rakyat.
Bang Ican ada tambahan?
Saya mau membandingkan misalnya tadi Willy mengatakan sahabatnya Andre memilih peran sebagai striker.
Bahkan striker tunggal bisa di depan gitu.
Saya kira Willy bisa memilih jalan sebagai libero atau midfielder.
Artinya ini kan ada tipe tipikal yang berbeda-beda.
Nah, tentu sebagai partai non pemerintah, kelulusan itu ada sama Andre dan kawan-kawannya.
Barangkali kalau saya lebih kepada specialty atau minat.
Cermat Andre mengatakan hal yang barangkali dekat sekali dengan dapilnya.
Kalau nggak salah Semen Padang ya.
Ribu orang Sumatera Barat hidup dan berhubungan dengan Sumatera.
Orang saja mantan aktivis seperti Andre dengan pilihan pilihan sektoral.
Ada yang terkait tambang, ada yang terkait perkebunan.
Bicara itu terus saja.
Saran saya akan mengenal Willy cukup lama.
Dari awal dilantik sudah mulai memikirkan bagaimana sistem pemilu kita dibangun.
Misalnya kan ini bagi peran.
Jadi Andre mungkin berurusan dengan semen yang penting.
Tidak kalah pentingnya juga fondasi demokrasi.
Kan sekarang kita tahu kritik terhadap pemilu kita yang begitu mahal.
Bahkan lebih buruk daripada pemilu pertama era reformasi.
Harus dibongkar di hari-hari awal.
Jangan sampai seperti pemilu pemilu sebelumnya.
Menjelang jadwal baru undang
Paket undang undangnya dibereskan.
Rekrutmen terhadap pimpinan KPU dan Bawaslu.
Jadi saran saya ini memilih peran.
Agar gini, kalaupun akhirnya jumlah mereka tidak terlalu banyak, Rai.
Kita harus sedikit juga berdamai bahwa mereka banyak kalah juga dari kerabat.
Saya mau katakan itu kan Bung Ican, bukan soal jumlah.
Tapi kan kemampuan untuk mempengaruhi orang.
Itu yang dimiliki umumnya adalah para aktivis.
Bagaimana mereka bisa membawa ratusan ribu masa ke DPR itu?
Karena mereka mampu meyakinkan orang tentang tujuan itu.
Akhirnya pembelahan fraksi dan partai.
Itu akhirnya sudah tidak lagi penting.
Karena di sana kemampuan teknokrasi mereka merancang.
Tentu Andre mengatakan ini tidak sesumbar.
Dia sudah menyiapkan banyak sekali aspek teknis di belakang ini.
Kalau kita kejar dia pasti siap.
Saya kira juga Willy yang mungkin selama di partai mengurusi pemilu.
Juga harus menyampaikan.
Dan teman-teman lain juga begitu.
Ada yang memilih di komisi yang terkait dengan.
Dekat sekali dengan tenaga.

Dan segala macam.
Nah, ini market seperti ini yang harus dibidik.
Agar tadi tidak terus terusan berhadapan dengan rektor.
Bukan rektor, ketua umum tadi.
Bagaimanapun juga sebagai orang yang pernah di partai.
Saya tahu bahwa sering kali kita dikejar kejar oleh pemilih.
Juga dijaga-jagain oleh ketua. Iya, oke.
baik apa maksudnya kita break terlebih dahulu ya
Nanti di segmen berikutnya saya akan minta kemudian.
Bang Rey dan juga Bang Ican mungkin memberikan pertanyaan.
Mengejar pertanyaan kepada Bang Andre dan juga Bang Willy.
Juga akan dijawab dan juga ditanggapi.
Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, menarik diskusi kita sampai dengan sejauh ini.
Kita masih mencoba untuk mengupas para anggota DPR wajah baru ini.
Yang kemudian punya latar belakang sebagai aktivis mahasiswa.
Kita tahu bahwa hari ini kemudian aktivis juga tengah ramai disoroti.
Karena berkaitan dengan sejumlah pasal dan juga undang-undang.
Yang kemudian dikritisi oleh sebagian besar publik yang diwakili oleh mahasiswa.
Saya coba ke Bang Ican dan juga Bang Rey lagi kalau begitu.
Melihat wajah baru kemudian Bang Andre dan juga Bang Willy.
Yang kemudian punya latar belakang aktivis.
tadi kita sudah bahas banyak sebetulnya
Tapi ada tidak kemudian hal-hal yang kemudian
Atau kemudian Anda pengen challenge langsung dengan latar belakang mereka.
Apa yang akan mereka lakukan di DPR nantinya.
mungkin dari bang ray terlebih dahulu
Saya ada pertanyaan dua yang saling terkait.
Pertama, apa pandangan kalian terhadap aksi mahasiswa dalam 2-3 hari ini?
Realistiskah tuntutan mereka atau tidak.
Itu pertanyaan pertama.
Yang kedua, bagaimana juga tanggapan kalian terhadap anggota DPR.
Yang meninggalkan gedung DPR itu.
Dengan beban pekerjaan yang tersisa plus.
Juga demonstrasi yang begitu besar besar.
Menolak ya keputusan pembahasan undang undang yang sedang mereka bicarakan.
Oke, langsung dijawab.
Ini berkaitan dengan yang hari ini mungkin tengah menjadi sorotan ya Bang Rey. Ini penting juga.
Mungkin dari Bang Andri dulu, silakan Bang.
Jadi gini, Bang.
Saya sebelum dilantik menjadi anggota DPR RI.
Pernah ditelepon oleh pimpinan fraksi.
Berapa hari sebelum dilantik.
Ternyata saya diperintahkan untuk menerima demonstrasi yang datang.
Ya, tentu saya diperintah meskipun dilantik.
Karena akan datang ke fraksi Partai Gerindra, saya siap terima.
Kami tanggal 24 kalau nggak salah.
Kami ini tanggal 19 sudah ketemu Sekjen DPR.
Sekjen menjanjikan kami untuk tanggal 24 akan bertemu dengan pimpinan DPR.
Dan atau pimpinan Komisi 3.
Ternyata kok dibawa ke fraksi Gerindra.
Saya bilang sampai mereka.
Saya tidak pernah mengundang Anda.
Tapi kami Partai Gerindra adalah partai yang terbuka.
Menyerap dan mendengarkan aspirasi masyarakat seperti yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Makanya Anda datang, kami siap tampung.
Tapi kalau Anda tidak mau bertemu dengan kami, tidak ada masalah.
Akhirnya itu yang terjadi.
Bang Ray tidak usah khawatir.
Bang Willy, saya dan aktivis-aktivis yang lain yang masuk DPR.
Tentunya yang tukang demo masa takut di demo.
Kita siap menerima adik-adik kita yang datang ingin berdialog, ingin berdiskusi kepada kita.
Tapi saya ingin tegaskan.
Kalau adik-adik mahasiswa ingin menuntut Perpu Undang-Undang KPK, datangnya bukan ke DPR.
Datang silahkan ke Merdeka Utara.
Tanyakan ke Presiden Pak Jokowi.
Perpu Undang-Undang KPK domainnya ada di Presiden Jokowi.
Jadi teman-teman mahasiswa salah alamat.
Kalau mau demo minta Perpu Undang-Undang KPK ke DPR.
Datang ke presiden, tanya sama Presiden Jokowi.
Kapan Bapak mau menerbitkan Perpu Undang-Undang KPK?
Kalau Bapak bertele-tele, berarti memang Pak Jokowi setuju revisi Undang-Undang KPK.
Tapi DPR kalau seandainya presiden ternyata menerbitkan perpu undang undang KPK.
Saya akan mendukung kalau itu dikirim ke DPR.
Jadi kalau soal Perpu Undang-Undang KPK.
KPK, PR-nya di tangan presiden.
Jadi adik-adik mahasiswa datanglah ke istana.
Tanya ke presiden.
Secara pribadi Anda akan mendukung kalau sekiranya presiden mengeluarkan perpu.
Apalagi saya sudah mendengarkan pernyataan Pak Prabowo secara langsung.
Bahwa beliau menolak revisi Undang Undang KPK.
Saya mau tanyakan sedikit.
Anda menerima perpu ini karena memang itu tanda kutip perintah praksi.
Kalau tadi Anda cerita begitu.
Atau memang menurut Anda itu layak untuk dikeluarkan?
Secara pribadi maksudnya Bang Rey ya?
Karena kita tahu tidak akan mungkin demonstrasi bisa muncul di seluruh Indonesia.
Kalau masyarakat merasakan ketidakadilan.
Nah, masyarakat sekarang kita harus objektif merasakan ada yang tidak adil.
Ada ketidakpuasan. Akhirnya muncul.
Coba Barai.
Di saat Pak Jokowi begitu.
Powerful sekarang ya.
Apa sih yang nggak dikuasai di Republik Indonesia ini?
Bahkan rektor pun, menteri pun bisa disuruh sama dia, beliau.
Kan begitu powerful.
Mahasiswa hampir tiap hari berdemonstrasi.
Bahkan besok saya dengar buruh juga akan datang ke DPR.
Jadi menunjukkan apa?
Masyarakat ataupun mahasiswa.
Pasti akan berani menyuarakan.
Tahan di situ Bang Andre, kita kasih ke Bang Willy.
Silahkan Bang Willy tanggapi apa yang tadi ditanyakan oleh Bang Ray Rangkuti.
Apa yang terjadi belakangan ini, demo ini.
Awalnya saya melihat suatu hal yang sangat impresif ya.
Saya langsung terbayang seorang aktivis yang legendaris.
Namanya Daniel Cohn-Bendit.
Itulah awal dari proses liberalisme.
Dan lahirnya republik baru di Perancis sebagai sebuah kritik.
Orang datang ketika Daniel Cohn-Bendit dilarang pergi kencan ke asrama putri.
Lalu kemudian sebagai sebuah simbol.
Membawa kondom ke lapangan.
Kami anti hamil segala macam.
Ketika kita bandingkan dengan yang baru baru ini kan.
Yang terganggu adalah kehidupan private-nya orang.
Apakah ini benar-benar.
Demokrasi itu kan basisnya individualisme, liberalisme.
Apakah ketika 98 berbicara freedom of expressionnya di kalangan hak hak politik?
Sekarang berbicara tentang hak privat.
Apakah sudah sampai di sana?
Kalau itu terjadi, itu kita mengalami lompatan besar.
Karena basis dari demokrasi itu sendiri adalah si toyang.
Nah, ternyata ini cuma menjadi entry point.
Ternyata ada cover story dalam proses itu.
Kalau kita harus telisik.
Harus kritis membacanya.
Bahwasannya saya sepakat.
Itu sebagai tugas zaman, semangat zaman.
Bahwasannya mereka harus bergerak.
Siapa yang tidak mau?
Cuma harus kita lihat.
Ketika undang undang KPK itu disahkan.
Tidak ada respon yang luar biasa.
Tapi ini terjadi ketika undang-undang KUHP.
Dan undang-undang KUHP itu di.
Di cancel, ditunda untuk kemudian dibahas lagi di DPR.
Tapi kan tuntutan mahasiswa yang kemarin demonstrasi itu.
kan terkait undang undang kpk
Saya nggak mau, nggak kurang paham.
Bung Willy mau cerita apa gitu loh.
Saya nggak mau meminta penjelasan dari beliau ini.
Soal sejarah gerakan mahasiswa.
Kira-kira pandangan Anda sebagai anggota DPR.
Melihat demonstrasi ini.
Apa dan bagaimana sikap Anda untuk merespon isunya?
Iya, suatu hal yang perlu kita apresiasi.
Harus ya mereka menjaga.
Karena respon mereka kemudian undang-undang KUHP kemudian ditunda.
Nah, karena kemudian respon mereka beberapa undang-undang kemudian dibatalkan.
Saya pikir ini suatu proses yang kemudian benar benar menjaga.
Demokrasi kita berjalan secara check and balances.
Kita apresiasi itu, Bung Rey.
Jangan takut kalau untuk semangat itu.
Mungkin satu ya terakhir ya.
singkat banget rie bagaimana sebelum kamu ngisah
Saya, kita harus menghargai demonstrasi mahasiswa.
Tapi ada PR yang harus kita bahas bersama.
PR-nya jangan sampai.
Pertama ya, aksi ini berujung anarkis.
Atau jatuh korban.
Dan kita berharap tindakan represif dari aparat pun berkurang.
Jadi harus ada dua-dua pihak, baik mahasiswa maupun pihak kepolisian, saling menahan diri.
Jadi aksi silahkan saja.
Tapi kita dorong aksi ini berjalan damai.
Silahkan menyuarakan aspirasi, tapi tetap damai.
Dan aparat pun menjaga situasi ini kondusif.
Kita sekali lagi jangan sampai demokrasi yang terbuka ini menimbulkan korban.
Apalagi sampai anarkis begitu ya Bang Andre. Oke, baik.
Bang Ican, ada yang ingin Anda tegaskan lagi kepada Bang Andre dan juga Bang Willy?
Saya mau bicarakan soal zaman.
Bahwa sekarang ini beda antara aktivisme dulu dengan sekarang adalah.
Sekarang itu konsolidasinya jauh lebih cepat.
Dan sering kali mengagetkan karena kita punya gawai yang.
Media sosial yang luar biasa.
Dengan mudah dulu mungkin Andre mau ketemu Willy harus naik truk apa segala.
Rangkuti naik kereta barang dulu untuk ke kota-kota untuk konsolidasi.
Sekarang ketua-ketua BEM atau senat mahasiswa punya grup misalnya.
Nah, tapi bukan hanya di sini kan.
Kita lihat kebangkitan itu di negara-negara yang tadinya mapan demokrasinya.
Seperti di Eropa Barat atau di Amerika.
Bahkan Hongkong misalnya sekarang kelihatan betul militansinya.
Jadi apa yang mau saya katakan?
Mahasiswa itu keluar dari mengosongkan bangku kuliah jika realitas di luar kampus.
Itu sudah tidak bisa diselesaikan oleh struktur yang formal.
Kan sebetulnya itu.
Jadi yang ingin mau anda tanyakan apa, Bang Ican?
Begitu, ya kan? Bahkan penculikan kaum muda terhadap Soekarno Hatta juga karena begitu kan?
Seluruh perundingan yang kelihatannya dalam adab adab politik itu harus dipotong, disambar.
Nah, kan harus dilihat begitu kenapa mahasiswa yang kelihatannya selama bertahun-tahun kita lihat.
Ke mana ini generasi baru tiba-tiba muncul. Nah.
Jadi sering kali setelah itu selesai kan mereka kembali ke kampus, tugasnya adalah tugas mereka-mereka ini.
Nah, problemnya adalah di dalam sana ada fraksi, ada komisi, ada subkomisi, ada panja, ada pansus, dan macam-macam.
Bagaimana mereka berekspresi seperti tadi kalau striker atau libero membawa bola sendirian tanpa kena.
Kena peluit tapi bolanya masuk, kan itu penting.
Sehingga kita berharap Willy punya satu undang-undang rancangan yang dia bawa ke fraksinya, fraksi bawa komisi, begitu juga Andre.
jadi yang ingin mau ditanyakan adalah bagaimana nanti mereka bisa berekspresi ketika di dpr
Karena sering kali abis itu kan kita punya banyak.
Oke. Jadi gini. Oke. Sementara dihadapkan dengan kepentingan partai politik dan sebagainya. Bagaimana Bang Andre?
Jadi gini, memang kehidupan partai politik di Senayan kita harus akui, kita harus kolektif kolegial.
Kita masing-masing partai ada yang namanya fraksi.
Lalu kita ditempatkan di komisi ada kapoksi.
Ya, tentu berpolitik di dalam DPR itu tentu harus mengikuti irama, gendang, dan arahan dari fraksi.
Nah, tinggal memang bagaimana kita masing-masing individu meyakinkan Kapoksi, pimpinan kelompok fraksi yang ada di komisi yang kita wakili.
Dan juga bagaimana kita meyakinkan fraksi.
Bahwa apa yang kita suarakan ini benar benar bisa diterima oleh kebijakan fraksi.
Makanya Gerindra selalu membuka ruang.
Hal hal yang tidak terlalu strategis itu cukup diselesaikan di komisi.
Hal-hal yang strategis rancangan undang-undang, panja, dan juga hal-hal yang lain itu diselesaikan di tingkatan fraksi supaya bisa dikoordinasikan ke DPP.
Dan makanya kita rutin rapat berkala.
Ketua sekretaris fraksi selalu memimpin kita.
Sehingga semua bisa disampaikan dan semua bisa memberikan tanggapan sehingga ini menjadi keputusan bersama.
Jadi di Gerindra ada ruang untuk masing-masing anggota menyampaikan usul-usulan sehingga kita bahas di fraksi.
Memang butuh kerja keras, effort bagi kita meyakinkan pimpinan dan seluruh teman-teman yang lain untuk mendukung ini.
Dan itulah tugas aktivis yang masuk di DPR RI.
Nah, cara meyakinkannya itu.
Saya mau bertanya begini, karena di diri mereka itu mewakili tiga hal.
Mewakili bangsa ini, problem bangsa ini adalah problem mereka urus.
Problem dapil mereka dan partai mereka.
Ini kan harus dikelola betul sehingga tidak boleh ada yang dikalahkan salah satu.
Oke, Bang Willy silakan.
Ya itu apa yang.
Sorry, sering kali kalah dari kepentingan partai.
Nah, itu dia.
Apa yang dibilang oleh Kakak Ican itu yang tidak dirasakan oleh Ray.
Sehingga dia bebas memberikan fire hose.
Itu apa? Satu hal perbedaan antara apa ya?
Di dalam dan di luar itu.
Bukan hanya di dalam dan di luar.
Itu bebannya berbeda.
Hal yang paling menarik apa yang dibilang oleh Kakak Ican tadi.
Spiritnya justru kemudian hak apa ya? Karena itu kolektif kolegial.
Persoalan persoalan ini harus dibicarakan secara bersama.
Saya dan Andre di dalam ruangan ataupun di luar ruangan.
Itu bisa berdiskusi.
Maka kemudian tone-nya bisa sama.
Saya dengan Ray dan Kakak Ican itu bisa berdiskusi.
Nah, sehingga proses inputnya itu bisa lebih matang dan melahirkan apa yang diinginkan secara bersama.
Misalnya kalau kita konkret, evaluasi pemilu.
Satu poin yang kemudian yang akan dibahas secara cepat dan akan dibahas karena ini berimplikasi pada amandemen undang-undang.
Ya, silakan silakan Bang Ican.
Aku sih membayangkannya gini.
Karena sering kali terbenam.
Jadi tidak.
Nah, putuskan.
Apa sih yang membedakan antara mantan aktivis, artis, profesional, ya kan, masuk ke dunia politik ini?
Kalau penjelasannya seperti yang dibilang oleh Bung Willy itu nggak ada bedanya.
Harusnya aktivis punya nilai tersendiri maksudnya Bang Rey begitu ya?
itu yang saya mau katakan
Itu tadi kan dibuat dengan pembukanya oleh Bung Willy.
Sangat manis sekali.
Apa tadi itu?
Tidak lapuk karena hujan.
Tidak, apa namanya, kering karena.
Enggak, Reni lupa bahwa semesta politik kita tidak membedakan artis dan aktivis.
Dia membedakannya di ruang sidang itu membedakan.
Tapi dalam kontestasi politik itu sama, Bung.
Setuju saya.
Jadi makanya harus dibedakan.
Jangan digebrahu ya.
Nanti yang jadi anarkis itu anti struktur.
Dia suka berauya semuanya nih.
Sampai ke sana, Bung.
Yang saya mau katakan itu adalah orang kan selalu mempertanyakan aktivis ini apa?
Kan kira-kira gitu.
Sampai melempem masuk ke Senayan begitu ya Bang?
Karena orang punya perspektif sendiri tentang masuknya yang namanya apa namanya aktivis.
Masuk ke gelanggang politik.
Tapi pada saat yang bersamaan, kan kira kira gitu.
Baik yang disebut dengan aktivis, artis, kelompok profesional.
Begitu berhadapan dengan struktur yang bernama praksi, ya sama saja gitu.
Padahal orang menganggap kalau Anda aktivis sebetulnya mampu melakukan gebrakan, itulah.
Pentingnya orang memilih aktivis itu.
ini soal ekspektasi sebetulnya ya bang rewis
Saya pemilihnya, mengapa saya
Ini kan kita membuat imajinasi lah ya.
Imajinasi atau berandai.
Saya sebagai pemilih Anda, salah satu pertimbangan saya itu adalah karena.
Saya tahu Anda aktivis.
Beban untuk melakukan pembaharuannya.
Di DPR itu jauh lebih.
Kuat disarankan kepada mereka.
Didorong kepada mereka misalnya.
Kalau saya memilih aktivis.
Dari background yang berbeda.
Karena dengan latar belakang aktivis itu.
Yang harusnya bisa. Oke.
Karena mereka udah bekerja untuk rakyat.
Gembar gembor ke mana mana atas nama.
Rakyat, ya kan, dan seterusnya.
Menjanjikan saya tentang hal-hal yang indah.
Itu melempem semua.
Boleh saya jawab. Semua Bang Andre, silakan. Jadi gini.
Dan seluruh rakyat Indonesia. Sekarang.
Ya, orang-orang baru.
Yang masuk Senayan ini.
Tetap istiqomah, tetap bernyali.
Aspirasi rakyat dan berikan kami.
Support doanya juga.
Supaya kami bisa meyakinkan.
Pimpinan kami di fraksi.
Pimpinan kami di komisi.
Agar Dan mempengaruhi yang lain.
Ya, mempengaruhi yang lain agar benar-benar.
Kita bisa membawa perubahan.
Di gedung DPR MPR. Intinya.
Saya yakin aktivis yang
Masuk ke dalam DPR.
Insya Allah punya niat yang baik.
Komitmen yang kuat. Tinggal.
Doakan kami jangan sampai.
Kami larut dalam.
Arus liar yang ada.
Di Senayan. Itu saja.
Saya ingin mengatakan sebelum kita jeda.
Kepada Bung Rey.
Apakah sejauh Bung Rey mengenal
Dan kerja bersama yang kita lakukan.
Itu tidak ada.
Oke, itu modal awal.
Lalu kenapa harus pesimis dengan proses ini?
Baru dilantik tadi pagi, bro.
Saya sepakat, saya janji.
Habis ini kalau itu terkait pemilu.
Saya akan undang Bung Rey dan Kakak Ican.
Kalau itu terkait dengan proses pertahanan.
Dan keamanan kalau itu.
Yang saya mau katakan, jangan ditarik ke
Bukan, bukan personal.
Tapi itu modalitas. Karena apa?
Kita bisa berdialog seperti ini.
Karena kita memiliki benang merah sejarah.
Itu yang paling penting.
Jangan kemudian seorang Ray Rangkuti.
Kemudian membelajati saya di sini.
Sama seperti orang memandang saya.
Tidak. Setuju. Benang merah itu penting.
Modalitas itu penting.
Trust itu penting.
Saya tidak berbicara sebetulnya bersifat individual.
Kalau untuk Anda mungkin saya percaya sekarang.
Tapi kan kita berbicara tadi dalam konteks 2014 2019.
Apa yang dilakukan oleh kawan kawan aktivis?
Itu kan kita bicarakan.
Yang jangan sampai terulang di yang periode yang ini.
Cuma yang saya mau katakan.
Yang umum ini jangan ditarik ke personal.
Karena yang personal personal itu akan bisa menjelaskan dirinya dengan sangat baik.
Dan seolah olah itu kemudian.
Apa namanya, mengatakan bahwa yang umum ini.
Juga baik itu. Itu menurut saya yang tidak fair.
bagi saya ada pertanyaan lain kepada bang ardhani dan juga bang willy
Mungkin terkait dengan kinerja mereka ke depan seperti apa?
Kali termasuk pengamat dan publik mengatakan.

Soal kita bukan membanyak-banyakkan, mengembangbiakan undang-undang.
Terlalu banyak undang-undang kita bikin.
Kita laksanakan, kita taati.
Lebih baik pengawasan itu menjadi tugas yang lebih berat.
Karena terlalu banyak ruang yang bisa dipakai oleh teman teman di DPR.
Untuk mengawasi segala hal yang terkait pemerintahan.
Jadi poin saya adalah.
Bukan berarti dihitung berapa nih?
Periode lalu.
Jumlah begitu ya.
Lah nggak begitu juga.
Kalau cuma bikin undang-undang banyak-banyakan.
Ini kan seperti kerja di balik layar, bikin, bikin, bikin terus.
Padahal undang undang itu kan alat rekayasa.
Oke, jadi yang mau ditanyakan apa Bang Ican? Silakan.
Maksud saya bagaimana mereka bisa.
Katakanlah yang mungkin Andre lebih mudah karena dia di luar pemerintahan.
Tapi kreasi atau kreativitas dari orang-orang yang.
Tentu tidak harus tiap hari tepuk tangan kan.
Mereka juga mewakili dapilnya.
Mewakili apa tadi partainya.
Jadi bagaimana caranya agar
Minimal dapilnya saja begitu ya?
Itu saja sudah bagus.
Oke, kita harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Willy, silakan. Saya sepakat dengan Kakak Ican bahwasanya ada kekeliruan.
Beberapa media selalu mengatakan, oh ini tidak produktif. Lah ini kan.

Gini, tradisi kita tidak berbasis undang-undang.
Karena kita demokrasinya kan tidak lahir dari ekspresi individualisme.
Yang kemudian memaham undang-undang itu enggak.
Undang-undang sekian banyak.
Rakyat aja nggak tahu itu apa undang-undang.
Bahkan amandemen 4 kali aja rakyat tidak tahu.
Walaupun memang DPR yang kemarin di Mesender kejar setoran di menit-menit akhir.
Itu benar-benar supir angkot.
Marah-marah dari tadi itu. Tapi itu yang sebetulnya.
Ya itu kami belum terlibat, Bang.
Tapi poin Kakak Ican adalah pengawasan dan budgeting.
Ini penting sekali.
Tidak lepas bahwasanya proses pengawasan terhadap.
Kayak kalau di DPR ada apa namanya partner kerja ya, departemen gitu.
Nah, tentu ini menjadi suatu hal.
Nasdem, Kakak Ican tidak kemudian tepuk tepuk tangan.
Pak Surya secara tegas mengatakan tamparan seorang sahabat lebih baik daripada ciuman seorang pengkhianat.
Karena kalau cuma tepuk-tepuk tangan, pemilu depan bahaya juga kan.
Tapi ini kita berbicara kan representasi rakyat.
Tidak hanya kemudian partai yang membebek, partai yang membeo.
Bahasanya kesadaran kritis.
Kontrol itu suatu hal yang kemudian embedded pada seorang anggota dewan.
Nah itu untuk itu kemudian ya kalau ada yang busuk kenapa harus tidak dibongkar?
Kalau ada yang menyimpang, kenapa tidak harus diluruskan?
Itu suatu hal yang di sanalah basis integritas yang dibilang oleh Bung Rey tadi.
Apa yang membedakan seorang aktivis?
Dengan seorang yang lainnya.
Integritasnya, intelektualitasnya, kapasitasnya.
Di sanalah kemudian ini menjadi ujian juga mungkin bagi saya secara pribadi karena orang baru di Senayan.
Dan yang paling penting juga track record. Track record penting kan.
Silakan, silakan Bang Rey.
Bung Willy, bagi Anda sebagai aktivis ya atau mantan aktivis, apalah di antara dua itu saya nggak tahu ya.
Apa perasaanmu ya ketika kawan-kawan aktivis itu?
Banyak ke gedung DPR dan sebagiannya masuk di pemerintah.
Tapi masih ada demonstrasi begini besar terjadi di era di mana aktivis ini sedang berkuasa.
Oke, sebelum ke Bang Andre, silakan Bang Willy singkat.
Kata Rendra gini sederhana Re.
Niat baik dengan niat baik bisa berkelahi.
Dan kita tidak, aku tidak menyaksikan apa niat baik yang ada oleh teman-teman yang memegang undang-undang dan apa yang terjadi di sini.
Karena ketika diajak, contohnya presiden ngajak anak-anak mahasiswa ini.
Untuk dialog mereka nggak mau juga.
Saya mau katakan begini, Bung Willy ya.
Presiden mengajak dialog itu persis waktu kita dulu.
Ada yang mengajak dialog tahun 98 itu saat di mana tuntutan sudah dibacakan.
Mestinya dialog itu sebelum tuntutan kita bacakan kan.
Kalau nggak salah itu orangnya sama ya, sama Menko Polhukam sekarang ya.
Jawaban. Pak Presiden, apakah Anda mau terima tuntutan ini atau tidak?
Sebab dialognya mestinya kita lakukan.
Jauh hari sebelum tuntutan ini kami baca.
itu juga waktu sebelumnya
Kalau seperti itu, Bung Rey.
Kalau kita pakai common sense seperti ini, harusnya nggak banyak OTT, Bung Rey.
Harusnya preventif lebih untung, Bung Rey.
Itu poin logika akal sehat kita.
Kalau sekarang prosesnya kan OTT, OTT, OTT, OTT.
Prevensinya nggak ada.
Kalau pengawasan ini, Bung, jangan hanya bicara di KPK.
Di DPR ada lembaga pengawasan. Di
Di departemen-departemen ada lembaga pengawasan.
Anda juga harus bertanya itu.
Apa efektivitas dari banyaknya lembaga pengawasan ini dan kontribusinya terhadap korupsi?
oke baik baik bang re saya juga harus bertanya ke bang andre
Jadi gini, Bang Ray.
Percayalah, Pak Ray.
Teman-teman itu insya Allah punya niat baik seperti saya sampaikan.
Kemarin cukup.
Tidak pernah meragukan.
Jadi gini, Bang Ray cukup berdoa.
Lalu kasih kita.
Itu yang saya pertanyakan.
Punya fakta di lapangan itu maksud saya.
Ini orang punya niat baik.
Kepada Anda ya.
Pada hal yang sebelumnya. Jadi gini.
oke silahkan bang andre
Barai, orang punya niat baik.
Tapi kalau tidak berjuang, tapi kalau tidak dikelilingi orang baik, tentu mereka akan terpengaruh.
Nah, itulah butuh kita kerja sama tim.
Aktivis yang masuk di dalam pusaran Senayan, tolong di backup kita.
Apa masukan. Kita berdialog secara rutin dan berkala.
Misalnya kalian bikin aku kaukus gitu ya.
Kita bisa bikin kaukus, lalu kita undang dialog bersama.
Sehingga memang ada input.
Baca kembali visi misi tuntutan aktivis 98 itu.
Kan salah satunya adalah.
Iya, reformasi 98 itu.
Salah satunya adalah memproporsionalkan TNI untuk tidak lagi melakukan dui fungsi kan.
Sekarang dui fungsinya mulai mengarah kembali.
Bukan hanya TNI, polisi pun sekarang berfungsi untuk menjadi dua fungsi.
Ini menurut Anda problem atau tidak?
Ya tentu ini problem.
Jangan sesat pikir.
Jadi civilian itu beda sama otoritarian.
Jadi sekarang udah nggak ada lagi dwifungsi, Bung.
Jadi bahwasannya tindakan itu, bahwasannya gini.
Prominent aktornya siapa sih yang melakukan abuse of power?
Penyelenggara pemilu paling dominan.
Kalau tadi Bung bicara tentang pengawasan, inilah aktor-aktor prominent yang melakukan abuse of power on democratic country.
Jadi proses ini yang harus dilihat, oh ada ini, oh, polisi jadi ketua KPK, polisi jadi ini, itu suatu hal yang wajar dalam era demokrasi.
Karena mereka juga civilian.
Yang disebut dengan wajar itu.
Jangan mentang-mentang dia oposisi.
Sebetulnya telah menyelesaikan masa bakti.
Biar dulu lah, pemerintah itu cecar dulu lah.
Terlibat dalam posisi posisi penting dalam konteks ini, Anda mau mengatakan apa dengan situasi itu?
Langsung jawab aja gini.
Ya, itu pertama.
Yang kedua adalah soal keterlibatan TNI.
Kan salah satu komitmen kita adalah menjadikan TNI adalah institusi Profesional. profesional.
Tidak terlibat di dalam konteks keamanan.
Nah, sekarang di beberapa tempat hal ini telah dilakukan juga.
Memfungsikan kembali TNI sebagai aktor keamanan.
Coba sebut contohnya. Itu konteksnya adalah perbantaian.
Itu yang kita
Saya ke Bang Andre dulu. Bang Andre.
Masalah, Bang Ray.
Ada undang-undang yang mengatakan perbantuan TNI terhadap keamanan.
Ya, tahan dulu Bang Rey.
Malah saya melihat bahwa pemerintah ini kurang menggunakan peran TNI.
Di saat status Papua.
Sebentar, Bang Ray.
Saya kira tadi Bung Willy dah konsep tentang negara.
silahkan bang andre silahkan
Kita tidak usah berteori buku segala.
Itu dong.
Faktanya 30 lebih orang mati di Wamena.
Orang mengungsi.
jadi ingin sampaikan apa bang andre
Negara lalai memberikan rasa keamanan.
Jayapura, tapi tidak bisa dikirim ke Wamena untuk memberikan rasa aman. Saya kasih tahu Anda.
Saya harus teriak-teriak sama Jokowi, baru Pak Jokowi bikin bela sungkawa. Ya, saya teriak-teriak.
Saya ini bukan hanya anggota DPR RI fraksi Gerindra, saya ini ketua harian Dewan Pimpinan.
Pusat Ikatan Keluarga Minang, kami korban di saat pemerintah lalai. Ya, saya ingin sampaikan, saya
Ingin sampaikan dengan segala hormat, di saat TNI dibutuhkan untuk operasi di Papua, mohon maaf.
Untuk menjaga keamanan bareng, kita melihat polisi selalu di depan. Kalau Bang.
Bang Ray, sorry. Baik diskusi sama Willy lah. Sorry, terserah. Bagaimana konsep pertahanan, bagaimana Ini bukan hanya konsep, ini fakta orang.
Mati dan kita melihat orang yang menyerang itu pakai bendera bintang kejora. Sebentar, sebentar.
Bintang Kejora. Dan tapi mereka hanya dibilang KKB, KKB. Tapi yang jenggot,
Cingkrang, dibilang teroris. Oke, itu Padahal itulah teroris. Soal Itulah teroris. Itulah pelaku makar kepada bangsa kita. Kita harus adil gitu loh. Kita tahan dulu. Oke, Ya, kalau kelompok kriminal.
Itu ada di Tanah Abang, di Pasar Senen. Saya khawatir nanti Gitu loh. Jangan orang yang bunuh rakyat pakai senjata, dibilang itu kelompok kriminal. Saya khawatir durasinya udah singkat sekali, udah 3.
Udah mau habis kalau gitu. Saya ke Bang Isan. Bang Isan, singkat saja penutup.
Dari Anda, catatan untuk anggota DPR dari wajah.
Ini juga para aktivis ini tadi yang dulunya aktivis sekarang menjadi anggota dewan, apa yang Anda
Sematkan atau Anda titipkan kepada mereka sebetulnya? Singkat saja. Saya kira hampir semua figur.
Menonjol atau vokalis di DPR dari periode ke periode itu adalah bekas aktivis, sudah pasti.
Karena kayak kita mencemplungkan perenang ke dalam kolam. Yang biasa berenang di laut, di sungai, ke
Kolam. Langsung. Sekali, langsung. Jadi kalau kita lihat tokoh-tokohnya, kita lihat pimpinan-pimpinan fraksi, komisi kan rata-rata bekas aktivis. Nah, memang tugas mereka.
Bukan hanya memberikan kualitas, tapi dalam hal kuantitas juga misalnya begini. Kan setiap sidang-sidang.
Yang membutuhkan kehadiran, kan ini juga problem. Kan tidak bisa bahwa wah kita harus ini ada dapil.
Orang dapil datang segala macam. Nah, tentu mereka harus juga memberikan warna kepada.
Kepada sekelilingnya agar parlemen itu kan akhirnya puncak dari peragaan peradaban politik kita. Mana? Sudah di mana?
Kita. Kalau itu gagal, saya kira kita harus setuju pada Ray. Mereka diuji dengan cara begitu selesai.
Tidak selesai dengan demo gitu kan, sedih sekali. Oke, memberikan warna ya, baik, memberikan Kita berharap.
Saudara-saudara ini Hanya ada bunga kiriman ke DPR. Oke. Kita lihat harapan itu bagaimana, Bang Willy. Sayang sekali.
Saya jawab dikit aja sama. Oke, Bang Willy. Saya janji, Re, Kakak Ican, karena ini pengalaman saya ngurus pemilu. Ada pembat apa? Ada.
Syarat yang akan kita buat untuk undang-undang pilkada yaitu 2,5 tahun TNI dan Polri.
ASN harus mundur. Kalau enggak, abuse of power-nya luar biasa. Ini pengalaman yang akan saya perjuangkan.
Catat itu. ASN juga. ASN juga. Kita catat ya, kita catat kalau begitu. Kenapa? Rakyat akan jadi yatim piatu kalau bupati dan wakil bupati.
Pekong, pecah kongsi, asisten daerahnya maju, sekdanya maju, kepala-kepala dinas yang berbahasa itu.
Maju, maka rakyat akan jadi yatim piatu. Saya memperjuangkan ini 2,5 tahun harus mundur. Itu yang
Antara Willy dan Iya, memang ada. Titik temunya, oke, titik temunya sudah ketemu. Titik temunya Kita harus
Tunggu satu, bahwa kita sepakat memperjuangkan Indonesia jauh lebih baik. Baik, kita akan tunggu.
Bagaimana kinerja Bang Willy dan juga Bang Andre ke depan. Singkat saja, oke, singkat boleh, Bang. Saya Memulai, mohon maaf, saya memulai Anda dengan rasa pesimisme. Mudah-mudahan.
5 tahun ke depan kita ketemu dengan saya berterima kasih kepada. Oke, baik. Kita tunggu seperti apa.
Terima kasih banyak Bang Rey, Bang Ican, Bang Andre, Bang Willy, terima kasih sudah hadir malam hari dan demikian.
Spesial pelantikan anggota DPR, DPD dan juga MPR 2019-2024. Tadi kita juga sudah mengundang Ansy Lema dari fraksi
PD Perjuangan, namun kemudian tidak bisa hadir ke dalam studio. Kita semua berharap jalan demokrasi.
Dan juga politik ke depan ini tentu akan semakin baik dan juga mengutamakan prinsip keadilan dan
Juga memprioritaskan kepentingan rakyat sebagai pemilik mandat demokrasi. Saya Rehat Sirait pamit.